Ini adalah kunjungan pertama Nadia ke museum.
Siswa kelas 7 SMP 154 ini antusias mengikuti kegiatan yang diadakan oleh pengelola museum dalam menyambut Hari Kebangkitan Nasional.
Pingin nambah wawasan sih, apalagi kan zaman sekarang tuh anak-anak banyak yang lebih suka main gadget ketimbang apa namanya tahu sejarah dari kebangkitan nasional ini.
Nadia merupakan salah satu siswi dari 550 siswa-siswi SMP yang berpartisipasi dalam kegiatan Festival Museum Kebangkitan Nasional 2017.
Dalam festival ini, mereka diharuskan berpetualang ke tiga museum yang sudah ditentukan, seperti Museum Kebangkitan Nasional, Museum Sumpah Pemuda, dan Museum Perumusan Proklamasi.
Museum adalah sebagai tempat lembaga pendidikan non formal.
Dan rekreasi. Itulah yang harus dipahami oleh masyarakat bahwa di museum itulah tempat mendalami pendidikan sejarah kebangkitan bangsa Indonesia atau sejarah perjuangan bangsa.
Mereka selama ini hanya melihat atau mendengar cerita yang dari buku, tetapi orientasinya tidak tahu.
Kebangkitan nasional itu di mana? Siswa itu tidak tahu. Tapi bagaimana caranya supaya siswa itu tahu? Bawalah ke museum.
Para peserta mengikuti banyak tantangan dari 10 pos permainan seperti.
Menguji wawasan letak geografis kota di Indonesia, mencari gambar wajah pahlawan, serta menjawab kuis sejarah Indonesia.
Dapat wawasan lebih banyak, soalnya di sini tuh kayak Budi Utomo, terus tadi Antonomi, jadi lebih tahu banyak penggagas-penggagas yang lain yang memperjuangkan kemerdekaan Indonesia.
sama makna dari kebangkitan nasional itu sendiri
dengan mengunjungi museum diharapkan kebangkitan nasional itu sendiri
kebangkitan nasional itu sendiri
Tanah airku. Dengan.
Mengunjungi museum diharapkan.
Anak-anak dapat lebih memahami makna perjuangan dan kebangkitan nasional sejak dini.
Sehingga mereka bisa turut andil dalam menjaga dan membangun semangat nasionalisme Indonesia.
Gagat Prasasti, Jakarta.